Di kamar Mama.
Berarti selama ini.
Dia ada di dalam rumah ini.
Ma, Ma, Mama tenang dulu.
Ma, itu memang benar dompetnya Bella.
Berarti memang benar.
Di mana perempuan itu?
Mama mau ketemu sama dia.
Ma, Mama tenang dulu ya.
Nggak enak di luar lagi banyak tamu, Ma.
Biar pada tahu.
Itu perempuan sengaja membunuh papa kamu, Rena.
Dia sengaja mendonorkan darahnya.
Biar papa kamu cepat pergi untuk selama-lamanya.
Pasti karena terlalu kangen sama Syifa.
Aku jadi merasa semua suara anak-anak mirip dengan suaranya Siva.
Sekali lagi terima kasih.
Tadi hampir aja ketahuan.
Pakai main api segala.
Aku tuh takut nanti malah kamu yang kebakar.
Mereka udah bikin Papa Arta meninggal.
Ini nggak bisa dibiarin.
Aku gak bakal tinggal diam, Siti.
Vin, ngapain kamu?
Aku disuruh ngurus anak mereka.
Sedangkan mereka asik-asik bermesraan di kamar.
Bukannya doain papa.
Dasar gak punya hati.
Mereka udah bikin papa meninggal.
Sekarang mereka makin merajalela.
Aku udah gak tahan lagi.
Kali ini aku gak akan tinggal diam.
Kita lagi ngaji nih, berisik banget. Kita lagi berdoa di sini.
Diem ya.
Aku juga nggak tahu Afif ini dari tadi nggak bisa diem si Aviciinya.
Cynthia lagi di kamarnya.
Ya udah, sini biar aku yang bawa ke Cynthia.
Kamu emangnya nggak kangen kita sama kita berdua?
Gavin, kamu ngumpet sekarang, Afif mau datang. Bisa.
Kamu ini ngapain aja sih?
Kami itu lagi tahlilan di depan.
Harusnya kamu jaga ini anak.
Kan di sini ada mama sama papa.
Oh, apa jangan-jangan kamu lapar ya sayang?
Kevin kenapa berisik banget sih?
Kalau Afif sampai
Kayaknya ada orang di lemari.
kej exempel sekarang
Menghantui keluarga saya.
Mama, kamu kenapa ikut teriak-teriak histeris?
Ya ampun, hampir aja.
Gavin kenapa berisik banget sih?
Tidak pernah bisa.
Jauh dia dari keluarga saya.
Ma, ada apa?
Dompet perempuan ini.
Ada di kamar Mama.
Berarti selama ini.
Dia ada di dalam rumah ini.
Ma, ma, mama tenang dulu.
Itu memang benar dompetnya Bella.
Tapi... Hah! Berarti memang benar.
Di mana dia?
Di mana perempuan itu?
Mama mau ketemu sama dia. Di mana?
Mama tenang dulu ya, jangan teriak-teriak.
Nggak enak di luar lagi banyak tamu, Ma.
Biar aja, biar pada tahu.
Itu perempuan sengaja membunuh.
Dia sengaja mendonorkan darahnya.
Biar papa kamu cepat pergi untuk selama-lamanya.
Dia akan membunuh Mama juga.
Mama harus ketemu sama dia.
Pokoknya Mama harus ketemu sama perempuan itu.
Jangan sampai keluarganya Afif ngenalin kamu.
Bisa kacau kalau mereka tahu aku tinggal di sini.
Mana perempuan itu?
Mama harus ketemu sama perempuan itu.
Dipegang, Bapak harus.

Mana perempuan itu?
Enggak.
Mama harus mengutuk perempuan itu.
Mama sumpahin perempuan itu hilang selama-lamanya di dunia ini.
Mang, Mang.

Masih cinta sama Bella.
Biar Mama bakar. Enggak, biarin.
Mama nggak suka sama perempuan itu.
Enggak, pokoknya perempuan itu harus mati di tangan saya.
Ya ampun, Afif.
Dia sampai segitunya nyelamatin dompet aku.
Bel, berhenti ngimpi.
Afif ngelakuin itu tuh bukan karena cinta sama kamu.
Tapi cuma karena ngerasa bersalah.
suara buburnya agak enakwatch